Bunker penampungan bahan bakar minyak di sebuah stasiun pengisian bahan bakar umum atau SPBU.
Di Jalan Jenderal Sudirman, Kabupaten Maros, Sulawesi Selatan, Selasa malam meledak.
Akibatnya 8 orang karyawan yang tengah bertugas dibawa ke rumah sakit karena mengalami luka bakar yang serius.
Warga dan puluhan pekerja stasiun pengisian bahan bakar umum SPBU panik sesaat setelah terjadi ledakan keras.
Di sebuah SPBU di Jalan Jenderal Sudirman, Kecamatan Turikale, Maros, Sulawesi Selatan, Selasa malam.
Ledakan berasal dari sebuah bunker penampungan bahan bakar minyak.
Orang kritis akibat ledakan ini.
Mereka dibawa ke Rumah Sakit Salewangan Maros untuk mendapatkan perawatan medis.
Awalnya membersihkan di bak penampungan BBM-nya. Kemudian tidak lama itu terjadi ledakan.
Petugas pemadam kebakaran masih berupaya melakukan evakuasi terhadap korban ledakan.
Yang diduga masih terjebak di dalam bunker.
Petugas pemadam kebakaran yang turun ke bunker menemukan dua buah tabung.
Diduga milik pekerja yang melakukan pembersihan bunker saat terjadi ledakan.
Pekatnya asap akibat ledakan membuat petugas hanya bisa menyisir di sekitar mulut bunker.
Yang masih terjangkau oleh cahaya dari alat penerangan.
Evakuasi dilanjutkan Rabu.
Sangat penuh asap.
Jadi belum bisa diketahui ada tidaknya korban.
Belum bisa diketahui ya?
Tapi dugaannya masih ada dua korban katanya.
Iya, infonya masih ada.
Tadi masih ada dua.
Dugaan sementara penyebab ledakan ini akibat korsleting listrik mesin blower yang dibawa oleh para pekerja.
Percikan api inilah yang membuat ledakan karena terkena uap bensin.
Sementara itu, polisi Resor Maros masih menyelidiki peristiwa ledakan di bunker sebuah pom bensin di Maros.
Dari rekaman CCTV.
Terlihat detik-detik meledaknya bunker.
Dari rekaman CCTV terlihat 8 orang yang berada dekat bunker terlempar saat api menyembur dari dalam bunker.
Saat kejadian, bunker dalam kondisi kosong karena tengah dibersihkan.
Namun tiba-tiba api menyembur dari dalam bunker.
Meski sudah terluka, satu korban terlihat masih sempat menolong korban yang lain yang berada di dalam bunker.
Kepolisian sudah melakukan penyelidikan.
Dan menyita sejumlah barang bukti seperti tabung, kipas blower, serta oksigen.
Kepolisian juga memeriksa beberapa saksi korban serta pihak pengelola SPBU.
Baru pemilik yang kita periksa secara intensif.
Kemudian ada beberapa korban yang sementara baru kita interogasi.
Selain itu, apalagi yang diamankan sejauh ini?
Ada beberapa barang bukti yang kita amankan.
Mulai dari tabung gas yang dipakai oleh.
Korban pada saat masuk ke dalam tangki.
Kemudian ada beberapa barang bukti lain seperti selang.
Kemudian ada alat untuk las juga di situ.
Hasil penyelidikan sementara sejauh ini bagaimana?
Korban fix 8 orang.
Kondisi korban ledakan bunker penampungan BBM di sebuah SPBU di Kabupaten Maros, Sulawesi Selatan berangsur membaik.
Dari 8 korban yang dirawat di dua rumah sakit yang berbeda,
Dua di antaranya sudah rawat jalan.
Sementara 6 orang lainnya masih menjalani perawatan.
Sunardin, 18 tahun, warga Kecamatan Bontoa, Kabupaten Maros, Sulawesi Selatan,
Masih harus menjalani perawatan intensif di Rumah Sakit Umum Daerah Salewangan, Kabupaten Maros.
Ia bersama dengan 7 orang rekannya menjadi korban ledakan bunker penampungan BBM di SPBU Jalan Jenderal Sudirman Maros, Sulawesi Selatan pada Selasa malam.
Selain Sunardin, seorang korban lainnya, Firman, 22 tahun,
Juga masih dirawat.
Dirawat di ruangan yang sama.
Ia mengalami luka bakar di bagian tangan kanannya.
Meski begitu, kondisi Firman sudah terlihat membaik.
Sementara dua korban sudah kembali ke rumahnya.
Empat korban lainnya dirujuk ke Rumah Sakit Dr. Wahidin Sudirohusodo, Makassar.
Pasca ledakan, SPBU yang berada di persimpangan Jalan Poros Jenderal Sudirman.
Dan juga Jalan Pangeran Petarani, Kecamatan Turikale, Maros, Sulawesi Selatan ini tidak beroperasi.
Garis polisi pun masih terpasang.
Polisi akan kembali melakukan olah TKP pada Rabu.
Guna memastikan penyebab terjadinya ledakan.